Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan (KLHK) segera menerbitkan kebijakan kantong plastik berbayar.
Yang bisa digunakan di pasar retail modern maupun tradisional.
Kebijakan ini diterapkan untuk mengurangi sampah, khususnya plastik.
Kebijakan kantong plastik berbayar bukanlah barang baru.
Pada Februari 2016, KLHK mengeluarkan surat edaran mengenai pengurangan sampah.
Melalui kantong belanja plastik sekali pakai tidak gratis.
Setelah diuji coba di 23 kota di seluruh Indonesia.
Hasil monitoring dan evaluasi dari KLHK menunjukkan adanya penurunan penggunaan kantong plastik.
Sebesar 25 hingga 30% pada 3 bulan pertama.
Bahkan 91,6% masyarakat sudah membawa kantong belanja sendiri.
Dan hasilnya cukup surprise juga karena range-nya itu yang penurunan penggunaan kantong plastik.
Itu berkisar dari 20 sampai 80.
Persen itu di Kendari, 80% itu di Kota Banjarmasin gitu.
Jadi rata-ratanya hampir 30 persenan lah.
Itu dari segi kita ke retail ya.
Tetapi kita juga mendapat data yang dirilis oleh Kepala Biro Pusat Statistik.
Bahwa sebulan setelah program plastik tidak gratis ini diluncurkan.
Terjadi penurunan impor plastik senilai 11 juta US dollar.
Sayang, tidak ada peningkatan surat edaran menjadi peraturan yang jelas setelah itu.
Akhirnya, mulai 1 Oktober 2016, Aprindo menghentikan program kantong plastik berbayar.
Aprindo menilai kebijakan ini dapat mengancam keberlangsungan bisnis perusahaan retail.
Jangan muncul pemda-pemda yang dengan kreativitas mereka muncullah peraturan-peraturan.
Sehingga menyulitkan kami.
Angka yang berbeda, dengan peraturan-peraturan yang saya katakan tadi yang aneh-aneh.
Dan yang kami harapkan, kalaupun ini peraturan secepat-cepatnya bisa keluar.
Kami segera melaksanakan kembali dan menginstruksikan kepada anggota-anggota Aprindo.
Agar mendukung kegiatan ini.
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia melihat hal ini sebagai efek buruk implementasi sikap pemerintah yang tidak konsisten.
Jika memang sedari awal Aprindo dan KLHK itu berkomitmen untuk
Meniadakan kantong plastik atau
Menjadikan kantong plastik ini menjadi barang yang mahal dan terbatas penggunaannya.
Itu akan lebih baik lagi gitu, konsumen tidak akan menuntut seperti ini.
Gratis atau berbayar, langkah pemerintah untuk mengurangi sampah plastik harus menggunakan aturan yang jelas.
Sebab hal itu menyangkut keberlangsungan bisnis retail, kesejahteraan konsumen, dan keselamatan lingkungan.
Muhammad Kadapi, CNN Indonesia.